Satu persatu amplop putih itu ia isi uang pecahan Rp50.000.
Sumiati, perantau asal Solo, Jawa Tengah itu
Tengah menyiapkan angpau Lebaran untuk sanak saudaranya.
Keinginan berbagi rezeki saat Idul Fitri terinspirasi dari tantenya.
Yang memberinya salam tempel saat ia masih kecil.
Pulang itu saya dibelikan baju, seneng banget.
Lalu dikasih uang-uang receh.
Yang dulu nilainya saya lupa mungkin 2000 atau berapa.
Tapi alhamdulillah banget gitu.
Dapat oleh-oleh lah gitu.
Kalau sekarang jadi saya ingat kepada tante yang dulu ngajarin.
Atau pernah memberi ke saya.
Sehingga untuk tahun ini karena saya sudah punya rezeki.
Saya ingin berbagi.
Kini, dengan hasil jerih payahnya bekerja di ibu kota,

Oleh-oleh untuk dibawa ke kampung halaman.
Salam tempel atau angpau merupakan salah satu tradisi Lebaran.
Berupa amplop berisi sejumlah uang.
Angpau diberikan oleh orang dewasa terutama yang sudah bekerja.
Kepada anak yang lebih muda atau anak kecil.
Di Indonesia, salam tempel ini dipengaruhi sejumlah budaya Tionghoa.
Yang dikemas dalam bentuk amplop lucu.
Angpau didefinisikan secara etimologi sebagai uang.
Yang dibungkus dalam kemasan merah sebagai hadiah.
Dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia,
Angpau diartikan amplop kecil untuk tempat uang sumbangan.
Yang diberikan kepada orang yang punya hajat dalam adat Cina.
Mereka juga ada istilah bagi-bagi amplop.
Karena itu juga tanda kesyukuran juga.
Sering mereka memberikan amplop.
Bahkan amponya ada warna khusus merah.
Nah, di Indonesia juga ini juga diadopsi juga.
Karena ini hanya sekedar kemasan.
Tetapi nilainya semuanya sama.
Kemudian istilahnya kemudian orang sebut ampau.
Dalam ajaran Islam,
Tradisi salam tempel didasari dari ajaran mensucikan harta melalui infak.
Agar anak diberi pemahaman terkait nilai memberi lebih baik dari menerima.
Yang perlu diwaspadai oleh setiap orang tua.
Bagaimana agar tidak menjadikan anaknya.
Punya karakter meminta-minta gitu.
Karena kita tahu bahwa identik Lebaran itu dikasih.
Kemudian tidak sedikit di antara kita yang
Ayo minta ngantri ke pamannya dan seterusnya.
Kalau untuk sekedar apa ya namanya ya.
Rame-rame gitu ya.
Senang-senang ya mungkin sah-sah saja.
Harus kemudian kita sempurnakan dengan memberikan pemahaman kepada anak kita gitu ya.
Perkembangan teknologi turut merubah pola tradisi salam tempel.
Yakni berbagi kebahagiaan kepada sanak saudara.
Jadi nggak perlu bawa uang tunai dalam jumlah yang banyak ke kampung halaman.
Roni Satria, Andika Marianto, Jakarta.